Ini yang sedang ramai dan menjadi sebuah gerakan sosial baru dari masyarakat.
Karena masyarakat pasti kan bukan sebuah kelompok yang diam saja.
Ketika ada sesuatu yang dirasa mengganjal atau agak aneh.
Apa namanya, melawan logika akal sehat, pasti akan ada gerakan-gerakan.
Nah, ini seperti dukungan terhadap Baik Nuril, tenaga honorer SMA 7 Mataram.
Yang divonis 6 bulan penjara dan denda 500 juta rupiah oleh Mahkamah Agung.
Karena merekam pembicaraan asusila kepala sekolah kepada dirinya.
Terus mengalir dari berbagai pihak, Dania.
Ya, baik secara online ataupun offline ya di dunia nyata.
Sejumlah warga di beberapa daerah menggelar aksi Bela Nuril.
Mereka meminta kasus ini dihentikan karena menganggap Baiq Nuril tidak bersalah.
Kami akan berikan uang ini untuk membantu kamu membayar 500 juta tersebut. Ya. Itu adalah hukuman sampah.
Sebagai bentuk
Simbol bahwa itu adalah hukuman sampah.
Dukungan warga kepada Baiq Nuril Maknun diberikan dalam bentuk pengumpulan uang receh secara simbolik.
Yang diterima langsung oleh Baiq di area Car Free Day di Jalan Udayana, Mataram, Minggu pagi.
Aksi ini mereka lakukan untuk menyerukan pembebasan Baik Nuril yang kembali akan ditahan Rabu nanti.
Massa meminta Presiden Joko Widodo turun tangan membantu Baiq Nuril.
Mereka berharap Presiden memberikan amnesti kepada Baiq atas hukuman yang dijatuhkan Mahkamah Agung kepadanya.
Jangan di sebelahnya ya.
Aksi serupa juga dilakukan sejumlah mahasiswa dan pemuda di Makassar, Sulawesi Selatan.
Peserta aksi mengajak masyarakat berfoto serta membubuhkan tanda tangan di kain putih sebagai bentuk dukungan.
Kasus yang menimpa Baiq Nuril dianggap mencederai hukum.
Dan menunjukkan ketidakadilan terhadap perempuan yang justru menjadi korban pelecehan seksual.
Massa meminta kasus ini dihentikan.
Ahli Hukum Tata Negara dari Pusat Studi Hukum dan Kebijakan Bivitri Susanti menyatakan.
Presiden belum perlu turun tangan dalam kasus yang menimpa Baiq Nuril.
Namun, momentum ini lebih tepat digunakan untuk memperbaiki.
Sistem hukum di Indonesia.
Saya melihat MA itu sekali lagi dia seakan-akan mengabaikan fakta-fakta hukum yang berjalan gitu ya.
Dan kemudian yang kedua juga dia nggak punya kepekaan.
Padahal sudah ada peraturan Mahkamah Agung tentang perempuan yang berhadapan dengan hukum.
Itu ada permanya.
Tapi ternyata nggak diikuti juga gitu.
Bahwa eksekutif ikut campur barangkali opsi yang
Kedua lah, kita bereskan dulu soal yudisialnya dan sekalian memperbaiki soalnya.
Jangan sampai MA seperti ini terus.
Aksi solidaritas dengan tagar Save Ibu Nuril dilakukan serentak di sejumlah daerah di Indonesia.
Aksi tersebut bertujuan menyerukan perlindungan bagi kaum ibu yang menjadi korban pelecehan.